Semua yang sifatnya pembangunan itu pasti memerlukan waktu.
Ada proses di balik seremoni.
Dan di dalam proses itu biarkan nanti yang memiliki fakta yang nanti melihat.
Tapi bagi kami yang penting alhamdulillah hari ini sudah selesai.
Dan silahkan saja nanti melakukan assessment di audit, nanti bisa kelihatan.
Bulan apa mengerjakan apa selama 8 tahun, 9 tahun, atau 10 tahun terakhir.
Karena ini kan bukan sesuatu yang baru ya.
Ini sudah dikerjakan lintas waktu.
Tapi buat saya bersyukur, alhamdulillah ini sudah selesai.